Wakil Presiden Jusuf Kalla mengapresiasi operasi tangkap tangan di Kementerian Perhubungan Selasa kemarin.
Hal itu menurutnya sejalan dengan komitmen pemerintah dalam pemberantasan korupsi.
Iya, itu kan upaya pemerintah untuk lebih implementasi hukum itu.
Salah satu implementasi hukum ialah pemberantasan korupsi dan pungli.
Kalau dalam istilahnya korupsi kan yang besar.
Pungli kan ecerannya nih, eceran-eceran sedikit-sedikit.
Tapi jumlah kan banyak juga.
Ya kan seperti itu. Katanya Bapak jadi ketua tim OP.
Ah, tidak, siapa bilang.